Calon Presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menggelar kampanye akbar di Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta hari Minggu kemarin.
Dalam pidatonya, Prabowo menceritakan alasan mengapa ia berdiri sebagai calon presiden.
Prabowo menyebut kekayaan Indonesia saat ini sedang digerus.
Prabowo juga menyinggung kepala desa yang menurutnya mendapat ancaman di tahun politik.
Saya berpandangan bahwa negara kita sedang sakit, saudara-saudara sekalian.
Ibu Pertiwi sedang diperkosa, saudara sekalian.
Kekayaan kita diambil terus.
Hak-hak rakyat diinjek-injek.
Selain itu, Prabowo juga melontarkan kritik kepada pemerintah.
Salah satu kritiknya ialah mengenai pertumbuhan ekonomi.
Prabowo mengkritik pertumbuhan ekonomi dengan ungkapan dasmu yang berarti kepalamu.
Ungkapan tersebut disertai dengan guyonan.
Kalian mau dengar pemimpin politik Indonesia memberi sambutan.
Ekonomi Indonesia baik.
Pidato Prabowo itu kemudian ditanggapi oleh Capres petahana Joko Widodo.
Jokowi menegaskan bahwa saat ini Ibu Pertiwi sedang berprestasi, bukan sedang diperkosa.
Hal itu disampaikan Jokowi dalam sambutannya di acara deklarasi komunitas olahraga pemuda.
Influencer dan disabilitas di ICE BSD Tangerang, Minggu malam.
Terus mendulang prestasi-prestasi.
Jadi jangan sampai ada yang ngomong Ibu Pertiwi sedang diperkosa.
Yang benar adalah Ibu Pertiwi sedang berprestasi.
Selanjutnya, Jokowi mengajak masyarakat untuk optimistis.
Jokowi mengajak masyarakat untuk tidak memiliki pemikiran buruk dan tidak mudah terhasut.
Oleh berita tidak benar. Masyarakat selalu dijejali.
Masyarakat selalu dijali dengan hal-hal yang negatif.
Jangan terpengaruh oleh hal seperti itu.
Kampanye Pilpres 2019 memasuki pekan terakhir.
Kedua capres membawakan narasi yang berbeda untuk meraih dukungan dengan tujuan mendongkrak elektabilitas dan memenangi kontestasi Pilpres 2024.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.